Tapi kalau saya perhatiin nih, Pak RT seger buger, sehat walafiat.
Bukan buat saya, botak.
Lah ya terus kalau bukan buat Pak RT buat siapa lagi?
Peti mati yang semalam kalian temuin itu bukan peti mati sembarangan.
Pakai dibuka lagi, kenapa?
Lah ya, memangnya kenapa, Pak, kalau aku buka?
Itu dia yang bikin isinya alias mak lampir ngamuk.
Dan ngajungjurikan kampung kita ini.
Jelas atuh ngamuk Mak Lampirnya.
Gimana sih kalian ini?
Misalnya.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kalian bertiga sekarang juga harus mencari peti mati yang sama serupa persis.
Sama yang semalam.
Tapi Pak RT, sekarang juga nih.
Kalau enggak, Mak Lampir akan terus mengganggu kampung kita.
Kita mau disuruh ngapain sih, Dik?
Ngerekrut tiga, malah tambah pengen pecah.
Nggak ada dia, nggak ada yang bantuin.
Di rumah kamu.
Dia juga gangguin warga mulu.
Aku habisin permen dulu deh.
Aku butuh kekuatan.
Buat dibahas.
Bukannya kalau kekenyangan susah lari ya?
Udah tenang aja, Pak RT lagi cari peti baru kok.
Biar Mak Lampir bisa masuk ke sana lagi.
Semoga Pak RT dapat peti yang baru.
Lampir. Lihat saja pembalasanku.
Ke mana ya barudak?
Punya hansip emang gak bisa diandelin.
Ke Sumedang kayaknya nyarinya.
Siapa nih yang lempar-lempar?
Teu sieun, keluar.
Wah, aing lah lamun.
Mak Lampir ngapain nangkring di situ?
Urang gering mah di mall.
Kamu yang mau nangkap saya, kan?
Enggak bercanda, bercanda, heureuy.
Ya udah ya, terusin aja ya, hati-hati banyak semut.
Mana tuh Mak Lampir?

Nenek-nenek.
Kan nggak mungkin ngejar saya.
Udah pasti bongkok itu mah.
Terpelanting, terpelanting, terpelanting.

Ada kaca nempel di pohon punya siapa ya?
Oh, jangan-jangan punya tukang cukur.
Asgar, asli Garut.
Ada ukir-ukirannya ini mah kayak kaca benggala.
Ini punyanya Mak Lampir.
Jangan-jangan ada di sini ya?
Ampun, ampun, ampun, ampun.
Ke mana Pak RT?
Masa mau ke spa?
Katanya mau anterin saya pulang.
Aduh, kamu pulang aja ke
Mau ke mana, Pak RT?
pulang masa bu ke diskotik
Ini peti mati kok berat banget sih ya?
Belum lagi ada jenazahnya.
Belum lagi jenazahnya tambah dosa.
Eh, yang di depan, bantuin yang di belakang dong.
Gua kan badan gue ini kurus, kecil.
Masa di depan dua-duanya?
Lagian Pak RT juga tuh pelit banget sih.
Masa kita beli peti mati jalan kaki?
Nggak boleh numpang sama angkotnya.
Tadi gue denger ada yang ngomong.
Kalau kata gue sih ada yang protes, Dik.
Eh, itu mah suara radio.
Semprul, gua yang protes.
Bantuin gue di belakang.
Calon penghuninya dah.
Buat apa peti mati ini?
Jangan-jangan buat saya ya.
Niatnya seperti itu.
kalian malah kan saya kan
Nggak jadi, nggak jadi.
Kalian pikir ilmu kalian udah tinggi apa?
Iya, eh belum.
Mau coba-coba kesaktian saya ya.
Ya udah, jangan ketawa lagi dong, Nek.
Udah, Mak ya.
Gak jadi, aku gak jadi nangkap.
Elah, kok aku ditinggal sih.
Aku juga mau ikut dong.
Mati kejepit.
Ngap gua dah.
Aduh, ngap gue dah.
Gue bener-bener kapok dah.
Kagak mau lagi urusan sama tuh peti mati.
Tuh peti udah kita tinggalin di sana.
Bilang aja nanti kalau ditanyain sama Pak RT.
Bilang aja kita tuh nggak tahu.
Ah, apalagi gue.
Ya wes sekarang gini aja.
Yang kalah lihat ya.
Bertiga sama bos juga dong.
Lo yang kalah, Duk.
Sekarang lo yang buka tuh.